Siapa yang melakukan?
Bagaimana bisa bertemu dengan?
Untuk bertemu dengan.
Ke mana mereka perginya?
Kita kehilangan jejak mereka, Raden.
Semua ini adalah salahku.
Itu lebih baik daripada ini.
Ini semua salahku.
Tidak ada gunanya menyalahkan diri sendiri.
Kain ini. Kain ini milik Nimas Endang Gelis. Sepertinya aku tahu ke mana para penjahat ini membawa Nimas.
Renggelis. Ayo ikut aku. Senurjati.
Luka dalam begitu parah.
Aku akan mencoba untuk mengobati luka dalam.
Putraku, bantulah ayahanda.
Baik, Ayahanda.
Siapa yang melakukan?
Ratu Sekar Wangi, Gusti.
Bagaimana bisa bertemu dengan?
Dan bertarung dengan.
Saat hamba pergi.
Hamba bertemu dengan Sekarwangi.
Kuningan untuk menyerbunya, Gusti.
Ingin balas dendam.
Atas kematian putranya.
Yang dibunuh oleh Raden Arya Kemuning.
Raden Arah Kemuni.
Tidak mungkin membunuh Mahesa.
Ia selalu bersama kami.
Ini hanya salah faham.
Aku harus ke Kuningan sekarang.
Aku ingin berbicara.
Dengan Ratu Sekarwangi.
Jangan sampai pertempuran ini terjadi.
Aku tidak bisa menemani.
Karena aku harus mencari.
Nyai Ratu Subanglarang.
Syekh bisa segera memulihkan kondisi Syekh.
Sendika Gusti Prabu.
Perlu susah-susah.
Aku
Kenapa Gusti Ratu menyerangku?
Wah!
Gusti Ratu.
Rupanya kamu membela adikku.
Baik, kalau begitu aku akan menghabisi kalian.
aku sudah menyerangmu
Tidak apa-apa.
Sebaiknya kita pergi. Dia bukan tandingan kita.
Tunggu, biar aku saja yang menyelesaikan. Baik.
Maaf jika hamba dianggap lancang.
Tapi hamba tidak mengerti jalan pikiran Gusti Prabu.
Kenapa Gusti Prabu memenjarakan Raden Arya Kiban?
Bukannya dia sudah berjanji.
Dia akan selalu setia pada Gusti Prabu.
Kenapa kau begitu merisaukan Raden Arya Kiban, Patih?
Harusnya kau senang.
Anak itu aku penjarakan.
Senang? Mengapa hamba harus merasa senang, Gusti Prabu?
Kau begitu bodoh, Pati.
Bukankah kau ingin menjadi raja di kerajaan Galuh?
Itu benar, Gusti.
Tanpa Raden Arya Kiban, kau tidak lagi mempunyai.